Antrean mengular terlihat di salah satu minimarket di Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Warga rela antre berdesakan demi mendapatkan minyak goreng murah.
Antrean ini memaksa aparat kepolisian turun tangan menertibkan warga yang antre pada Rabu siang.
Warga yang mengetahui bahwa salah satu minimarket menggelar promo penjualan langsung menyerbu dan harus mengantre selama 1 jam.
Kan memang baru mahal. Oh. 29. 29.000.
Itu berapa 1 kilo?
Antrean pembelian minyak goreng juga terlihat di salah satu minimarket di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu sore.
Dengan cepat, minyak goreng yang disediakan di rak khusus habis diburu warga.
Salah satu warga mengaku baru mendapat minyak goreng seharga Rp14.000 per liter setelah mencari di 4 minimarket. Oh, itu yang 28 itu ya?
Program ini apa? Ini saya udah ke empat tempat.
Udah empat tempat baru dapat ini.
Ya, tadi di sana nggak dapet kan, terus yang kedua juga nggak habis. Ini baru dapet yang keempat.

Di salah satu minimarket kawasan Pondok Aren, Tangerang Selatan, puluhan bungkus minyak goreng yang disediakan minimarket ludes dalam waktu 2 jam.
Meski pengelola toko membatasi hanya satu bungkus pembelian minyak goreng sebanyak 2 liter untuk satu orang.
Namun sejumlah warga merasa terbantu dengan adanya minyak goreng murah ini.
Di tengah penerapan kebijakan harga minyak goreng satu harga yang dimulai di toko retail,
Warga di Sidoarjo, Jawa Timur rela mengantre berdesakan untuk mendapatkan minyak goreng Rp14.000 per liter yang disediakan pasar murah.
Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali mengaku menggelar pasar murah ini atas perintah pemerintah pusat.
Pemerintah Sidoarjo akan mendistribusikan puluhan ribu liter minyak goreng sejak tanggal 17 hingga 22 Januari.
Sementara itu, harga minyak goreng di sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Sumenep, Jawa Timur masih melambung tinggi.
Harga minyak goreng eceran mencapai Rp20.000 per liter.
Meski harga minyak goreng masih mahal, konsumen tidak punya pilihan lain.
Apalagi di Kabupaten Sumeneb.
Sampai saat ini belum ada operasi pasar murah seperti daerah lain.
Sebelumnya, pemerintah melalui Kementerian Perdagangan menetapkan kebijakan satu harga minyak goreng dengan harga Rp14.000 per liter.
Kebijakan ini berlaku di retail modern sejak Rabu 19 Januari dan di pasar tradisional sepekan mendatang untuk proses penyesuaian.
Tim Liputan CNN Indonesia.